Kami ingin menyampaikan hal penting kepada masyarakat terkait dengan penyalahgunaan QRIS di beberapa masjid di Jakarta.
Pertama, tentu saja kami sangat menyayangkan kejadian tersebut, bahwa kejadian tersebut adalah diduga sebuah tindak kriminal.
Dan kami senang bahwa kepolisian sudah bertindak cepat dalam mengenai masalah ini.
Tetapi izinkan kami untuk menyampaikan hal penting kepada masyarakat dari sudut pandang QRIS sebagai salah satu layanan penyediaan servis sistem pembayaran yang menjadi andalan Bank Indonesia.
Yang pertama adalah bahwa kejadian di beberapa masjid di Jakarta itu adalah sebuah tindakan yang diduga adalah tindakan kriminal.
Tetapi QRIS-nya itu sendiri adalah sebuah platform pembayaran yang tetap aman.
Jadi prinsip penggunaan QRIS sebagai
Bagaimana juga prinsip penggunaan di dalam sistem pembayaran yang lain adalah cemumuah.
Cepat, mudah, murah, aman, dan handal.
Dengan QRIS sebetulnya masyarakat bisa melakukan pemindahan uang dalam bentuk transfer atau pembayaran dengan sangat mudah.
Kita tidak perlu hafal nomor rekeningnya, kita bahkan tidak perlu bawa kartu.
Nah, dalam hal pembayaran di merchant, saya kira itu sudah banyak-banyak terjadi.
Dan sekarang ini kami juga sangat senang karena QRIS digunakan di banyak tempat ibadah.
Sehingga sebetulnya penggunaan QRIS di dalam tempat ibadah itu sangat sangat bermanfaat.
Nah, kembali kepada kejadian baru-baru saja, itu tidak berarti kemudian QRIS-nya itu menjadi tidak aman.
Prinsip QRIS sebagai sarana pembayaran yang cemumuah tadi itu tetap kami jaga.
Tetapi saya kira juga penting untuk disampaikan bahwa dari sisi kami, dari Bank Indonesia sebagai otoritas,
Juga dari industri, kami tetap akan melakukan perbaikan-perbaikan.
Pertama adalah edukasi masyarakat.
Bahwa QRIS itu menawarkan kemudahan kepada masyarakat.
Tetapi penting juga untuk dipahami bahwa sisi keamanan juga menjadi penting.
Dan itu menjadi peran kami sebagai penyelenggara, industri, dan juga masyarakat sebagai pengguna.
Khususnya buat masyarakat sebagai pengguna, pada saat kita membayar QRIS.
Pada saat kemudian kita memasukkan nominalnya, di sana tentu saja akan tertera kepada siapa.
Untuk dari waktu ke waktu juga mengecek karena ada kemungkinan-kemungkinan modus operandi semacam ini terus terjadi.
Penempelan kris yang dimiliki oleh tempat ibadah oleh kris orang lain yang tidak bertanggung jawab tersebut.
Jadi saya kira semua pihak, kami dari otoritas, industri,
Juga kami akan memperkuat edukasi, memperkuat customer protection, perlindungan konsumen.
Kami juga akan memperkuat pengawasan-pengawasan kepada penyelenggara jasa pembayaran.
Tapi juga tidak kalah pentingnya adalah juga himbauan kami kepada masyarakat untuk lebih hati-hati.
Kami juga membuka kesempatan seluas-luasnya kepada masyarakat untuk memberikan pengaduan.
Kami punya kontak center untuk menerima pengaduan-pengaduan masyarakat.
Apabila masyarakat merasa ada modus-modus operandi baru atau modus operandi sejenis.
Atau melihat kejanggalan-kejanggalan, atau bahkan ingin mempertanyakan bagaimana penggunaan QRIS.
Kontak center kami yang kami sebut sebagai Bicara siap menerima keluhan, pengaduan.
solusi-solusi perbaikan dari masyarakat semua.
Atas nama Bank Indonesia, terima kasih sekali masyarakat, khususnya tempat-tempat ibadah.
Kami sangat berharap QRIS ini bermanfaat langsung kepada masyarakat.
Kami akan melakukan beberapa perbaikan-perbaikan dan juga dengan segala hormat kami mohon masyarakat.
Untuk juga memperbesar kehati-hatian dalam penggunaan QRIS.
Sekali lagi, QRIS adalah sebuah sarana pembayaran yang cepat, mudah, murah.
Dan dengan demikian kami senang apabila masyarakat tetap berkenan menggunakan.